sampai jumpa di video selanjutnya
Yang ngeliat ibu kamu kumat lagi. Masya Allah, Kang. Dewi jadi serba salah. Soalnya Akang nggak mau ngakuin kalau kita udah tunangan. Tapi Akang
Dewi nikah sama Andre. Jadi gimana dong? Tahu juga kan. Pokoknya maunya batal, batal. Kamu nikah sama aku. Kamu jadi istri aku. Aku mau. Meskipun muka mereka mirip, Tante, tapi mereka tetap aja berbeda. Sita itu orang berpendidikan.
Sama Andre gara-gara kita bayar, Tante. Kamu tuh pembohong ya. Kamu tuh penipu, tau nggak? Sebenarnya Tante nggak keberatan kamu jadi menantu Tante. Wi, kamu nggak inget ya sama ibu? Ibu kamu tuh lagi sakit. Kalau sampai denger berita ini, ibu pasti kumat lagi. Kamu tega yang ngeliat
Ibu kamu kumat lagi? Non Dewi, Non, Non kenapa Non? Non bangun, Non, Non kenapa? Nyonya, Nyonya, Non bangun. Tante Indi, Nenek Widya bangun. Bangun Nyon. Ya Allah, selamatkanlah Sita ya Allah. Jangan sampai dia itu kenapa-napa. Aku nggak mau dia itu sakit. Ma, gimana keadaan Sita? Mama, Mama, gimana? Nek, gimana keadaan Sita? Nggak apa-apa, baik-baik. Gimana? Baik-baik aja, dia hanya perlu istirahat, sayang. Perlu istirahat. Nek, Nek, Nek, gimana Sita? Nggak kenapa-napa. Dibawa ke dokter aja, Nek. Aku takut. Aman, dia hanya banyak pikiran aja, sayang. Dia sekarang udah tidur kok. Beneran? Iya, betul. Beneran, Nek, nggak apa-apa. Benar, benar. Kan kamu udah berdoa, kan? Alhamdulillah. Nggak usah disuapin, Tante. Dewi bisa sendiri.
Udah tinggal di sini. Dan kalau kamu sampai sakit seperti ini,
Tante merasa tanggung jawab.
Kalau sampai ibu kamu tahu kan.
Kesannya seperti kamu gak terurus di sini.
Sebenarnya apa sih yang bikin kamu sakit seperti ini?
Kamu stres ya?
Mikirin pernikahan kamu sama Andre.
Sedang mengalami depresi berat.
Karena kehilangan Sita.
Tapi anak tante itu tampan loh.
Gak pernah macem-macem.
Dari keluarga baik-baik juga.
Masa depan cerah.
Sebenarnya kurang apa lagi sih?
Kenapa kamu begitu berat?
Dan gak mau menikah sama anak tante.
Tentu berat, Tante.
Soalnya Andre menganggap Dewi sebagai Sita.
Semuanya terasa.
Palsu.
Tante ngerti kan?
Kalau Tante jadi Dewi gimana?
Tante sangat mengerti.
Tapi tante hanyalah seorang ibu.
Yang sangat mencintai anaknya.
Tante juga seorang ibu yang
Tega mengorbankan orang lain.
Demi kebahagiaan anaknya.
Kesannya sangat egois sekali.
Tapi apa yang
Sekarang Tante balik.
Kalau kamu jadi tante.
Apa yang akan kamu lakukan?
Karena hanya itu yang diinginkan oleh Andre.
Kan hanya itu yang bisa bikin dia bahagia kembali.
Menerima Andre dalam hidup kamu. Ya, siang. Maaf.
Ada perlu apa ya? Maaf Bu, kami diminta Mas Andre datang ke sini untuk mengukur
Kita untuk bikin kebaya pengantin sekalian tes make up. Gitu.
Astaga. Kok Sitanya
Banget ya. Sabar dong sayang, ini kan dari
kami diminta mas andre datang kesini untuk mengukur basita
Itu kayak gimana? Nggak sabar. Yang mulia. Ya, sebentar.
doh kehendak berubah